Maka kalau lebih dari itu pasti tidak cocok atau tidak sesuai dengan undang-undang.
Maka yang mesti kita ingatkan bahwa dalam politik akomodasi tidak bisa kita melanggar ketentuan.
Maka kalau mau mengakomodasi dari kelompok-kelompok yang sudah mendukung, tentu tempatnya tidak di situ.
Saya kira pasangan terpilih pasti.
Bisa sangat bijaksana untuk bisa menentukan.
Makanya kalau dalam konteksnya bagi-bagi kue, politik akomodasi.
Pasti ini tidak sesuai dengan spirit perjuangan kita dan apa yang dituliskan dalam undang-undang.
Maka yang paling bagus itu kabinetnya adalah zaken kabinet atau kabinet ahli dan efisien.
Yang bisa merespon perubahan global yang sekarang sangat turbulen.
Yang penting untuk dilakukan pada pemerintahan ini.
Maka kita akan melakukan dukungan dengan cara mengontrol agar kemudian jalannya pemerintah jauh lebih baik.
Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.